kita bergerak menentang uang

itu semua lho
Fenomena benda terbang tak dikenal atau UFO memang telah lama menjadi misteri.
Dalam budaya populer, UFO identik sebagai pesawat ruang angkasa milik alien.
Namun, istilah UFO sebenarnya diciptakan oleh Angkatan Udara Amerika Serikat pada tahun 19.
Mengacu pada benda terbang yang memiliki performa, karakter aerodinamika, atau fitur lain yang sulit dijelaskan.
Penampakan UFO tercatat sepanjang sejarah dan muncul di berbagai belahan dunia.
Laporan pertama yang terkenal terjadi pada tahun
Saat itu seorang pilot bernama Kenneth Arnold mengaku melihat 9 objek berkecepatan tinggi di dekat Gunung Rainier, Washington.
Arnold menggambarkan.
Benda itu bergerak seperti piring yang melompat di atas air.
Sejak saat itu, istilah piring terbang kerap digunakan.
Pada tahun yang sama, koran lokal Roswell, New Mexico, melaporkan adanya piring terbang yang jatuh.
Laporan mengenai penampakan UFO biasanya tidak diakui oleh pemerintah Amerika.
Namun pada bulan April 2020 untuk pertama kalinya,
Pentagon akhirnya merilis 3 video penampakan UFO.
Yang direkam oleh pilot Angkatan Laut pada November 2004.
Dan Januari 2015.
Tak hanya itu, pada April 2020.
Pentagon kembali mengonfirmasi video UFO berbentuk piramida yang sempat bocor pada tahun 2019.
Itu kan dalam sebuah pengarahan apa private itu briefing, private briefing itu.
Ada seseorang yang melaporkan pengamatan detail tentang penampakan UFO berbentuk piramida.
Itu difilmkan oleh awak militer.
USS Russell di lepas pantai San Diego ya, sekitar Juli 2019.
Dikatakan melayang, itu ada lognya juga dari data-data yang disampaikan.
Kalau saya baca ya sekitar dia terbang sekitar 700 kaki di atas kapal ya.
Laporan dari Pentagon ini membuat keyakinan para penggemar UFO semakin tinggi.
meski demikian dunia sains masih terkena penampakan ufo yang berbeda dengan penampakan ufo
Masih menganggap bahwa UFO tergolong dalam pseudosains atau sains semu.
Karena tidak memiliki landasan ilmiah yang kuat.
Seringkali objek yang disalahartikan sebagai UFO adalah sebuah planet ataupun ilusi optik.
masalah itu sampai sekarang ya terpacat
Sekali dan sejak mungkin pertama kali mungkin Roswell ya.
Fenomena Roswell itu sampai tahun 47 kalau nggak salah. Itu sampai sekarang ya tetap aja apa namanya istilahnya belum bisa menjadi sebuah fakta ilmiah. Nah, itu teknologi apa yang bisa
Jika kebenaran mengenai UFO masih dianggap sebagai sains semu,
Mengapa kini pemerintah Amerika bersikap lebih terbuka mengenai fenomena UFO?
Amerika bahkan mulai mempopulerkan istilah baru UFO sebagai UAP.
Pemerintah Amerika ingin membawa diskusi UFO menjadi lebih ilmiah dan tidak konspiratif.
untuk mencari pengetahuan tentang apakah ini benar atau tidak
Apakah terutama
Mereka sebenarnya lebih khawatir bahwa ini adalah teknologi dari negara yang mereka anggap sebagai saingan.
Misalnya dari Rusia atau dari Tiongkok. Gitu.
Saya pernah baca komentar dari Marco Rubio.
Marco Rubio ini senator Amerika Serikat dari Partai Republik.
Dia yang mengepalai Komisi Intelijen di Senat.
Dia pernah berkomentar kalau ini.
UFO, Mas Eka.
Kalau ini pesawat piring terbang alien itu lebih mending.
Gimana kalau ini teknologi musuh yang kita belum tahu sama sekali.
Di dalam COVID Relief Bill yang ditandatangani oleh Presiden Trump pada Desember 2020 lalu,
Terdapat mandat bagi Badan Intelijen dan Departemen Pertahanan.
Untuk melaporkan detail analisa mengenai fenomena UAP kepada Kongres Amerika Serikat.

Artinya pada bulan Juni nanti kita akan melihat kebenaran mengenai fenomena UFO.
Apakah benar merupakan teknologi pesawat siluman negara lain?
Atau memang berasal dari sesuatu di luar planet bumi?